Tuh gak habis pikir adik gue bawa kabur uang lu 20 juta.
Kan waktu itu saya lagi pingin beli laptop.
Nah, itu di toko tuh harganya 23 juta.
Terus katanya Catherine, temennya ada yang jual tuh harga miring.
Jadi cuma kena 20 juta.
Dan karena Catherine teman saya dari SMA.
Ya udah, saya percaya aja gitu.
Saya kasih uang saya 20 juta.
Kamu di mana? Kamu udah sampai Samarinda?
Udah, saya udah sampai.
Ini saya sekarang lagi di PT Mahkota Sawit, tempat Sodikin kerja.
Terus gimana, udah ketemu Pak Sodikin?
Sodikinnya belum sampai.
Katanya dia masuk kerja malam.
Tapi sepertinya saya pulangnya agak malam sih, Din.
Gak apa-apa ya?
Oh yaudah, kamu hati-hati ya, kabarin aku terus ya.
udah dulu ya
Udah dulu ya.
Lagi ada kerjaan di sana.
Tadi kamu sempat sebut-sebut Pak Sodikin.
Pak Sodikin siapa?
Pak Sodikin teman kerjanya Mas Al.
Apa benar Al ke Samarinda karena kerjaan?
Ayo nih sekarang gantian Rena, Rena.
Rena, coba Rena.
Rena yang pegang.
Pegang.
Sini yang bantuin.
Hop, banyak sekali.
Wah, banyak sekali.
Aduh.
Kita gantian yuk main sama oma aja yuk.
Apa CP ya?
Yaudah kita ke tempat Oma ya.
Bawa nanti ajak oma ya.
Terus tunggu sini.
Opa capek. Ah, Opa jadi.
Dibuat sama Rena nih. Aduh. Seru kenapa? Seru banget. Tapi ngos-ngosan. Opa kan udah capek. Sekarang aku sama
Oma. Oke. Main yuk, Ma. Semua kebagian ya. Ayo deh. Semua dapat giliran ya main sama.
Rena ya. Kamu kok gak capek sih? Sama mama. Nggak mau main sama mama? Kan sama mama udah ketemu tiap hari, ya.
Tadi mama nanya sama aku. Soal apa? Soal papa main ke kantor Mas Al.
Ternyata mama tahu.
Apa mama ngikutin aku sebelum ditelepon Ricky ke rumah sakit?
Dengar ada suara handphone gak sih?
Papa juga dengar. Apa ada orang di depan? Aku cek ya. Saya aja yang cek, bentar. Saya aja yang cek.
Itu jangan-jangan mama. Tapi aku nggak bilang apa-apa sih, Pak. Karena aku cuma bilang ke mama.
Tunggu waktunya aja sampai papa aja yang bilang sama mama. Papa rasa papa harus mempersiapkan diri.
Nggak tahu nanti akan gimana, apa yang akan terjadi sama Elsa kalau semuanya sudah terbongkar.
Memang benar. Ini aja untuk masalah Nino. Elsa sampai butuh psikiater. Papa nggak tahu ntar gimana nih.
Pasti beratlah untuk papa dan mama. Dan aku. Kita pasti sedih.
Apalagi kalau sudah terbukti memang Elsa pelakunya.
Tapi masalahnya, apa pun yang Elsa berbuat.
Dia harus terima konsekuensinya sih, Pak.
Untuk pelajaran buat Elsa.
Papa pasti akan kuat.
Dan papa akan mendampingi mama supaya mama juga kuat.
Kamu sama Al tetap cari kebenaran itu ya.
Papa masih berharap sampai detik ini.
Bahwa bukan Elsa.
Papa akan siap.
Papa akan kuat. Papa janji sama kamu, Papa akan kuat.
Aduh, perasaan aku benar-benar gak enak. Aku takut Elsa udah gak punya alasan untuk mengelak kali ini.
Gue tuh gak habis pikir adik gue bawa kabur uang lo 20 juta.
Kan waktu itu saya lagi pingin beli laptop.
Nah, itu di toko tuh harganya 23 juta.
Terus katanya Catherine, temennya ada yang jual tuh harga miring.
Jadi cuma kena 20 juta.
Dan karena Catherine teman saya dari SMA.
Ya udah, saya percaya aja gitu.
Saya kasih uang saya 20 juta ke Catherine.
Tapi Catherine-nya malah ngilang gak tau ke mana.
Terus di kontak juga gak aktif terus nomornya.
Saya sebenarnya udah coba sih.
Tanya ke teman-teman saya juga yang satu SMA sama Catherine.
Cuman merekanya justru beberapa itu juga kena tipu sama Catherine.
Dan kita semua nggak tahu sekarang Catherine ke mana.
Karyawan aku ditipu orang, In.
Katanya udah biasa beli.
Kemarin dia pesan 4 tas.
Dikirim sama staf aku.
Padahal dia belum bayar lunas.
Cuman kasih tanda jadi doang.
Dan sekarang orangnya menghilang.
Malah HP-nya nggak aktif lagi.
Tahu nama lengkapnya sama alamatnya?
Namanya Catherine Yulia.
Sampai-sampai gue gak tahu kelakuan adik gue seperti itu.
Jadi pertama-tama atas nama pribadi dan keluarga saya minta maaf atas kelakuan adik saya.
Karena menurut saya adiknya sangat-sangat keterlaluan.
Tapi mengenai kerugian dan uang yang dibawa pergi.
Ini kartu nama gua.
Nanti tinggal lo hubungin gue aja.
Gue ganti rugi.
Kalau gitu gue cabut dulu ya.